Sejak kemarin sore hasil hitung cepat menunjukkan kemenangan pasangan Khofifah dan Emil Dardak.
Di kediaman Khofifah terus didatangi pendukung.
Ratusan pendukung mendatangi kediaman Khofifah di Jalan Jemur Sari, Surabaya.
Tidak hanya dari kalangan Muslimat NU, pendukung juga datang dari sejumlah daerah di luar kota Surabaya.
Kedatangan mereka untuk menyampaikan ucapan selamat secara langsung.
Selain itu, ratusan karangan bunga ucapan selamat juga terus berdatangan.
Memenuhi sepanjang jalan Jemur Sari menuju kediaman Khofifah.
Mereka berdatangan antara 100 hingga 200 orang tiba di sini, tidak hanya dari Jawa Timur saja, sejumlah daerah lainnya juga mereka datang ke sini untuk memberikan ucapan selamat dan juga memberikan dukungan pastinya, meskipun mereka mengetahui bahwa ini masih kemenangannya masih di dalam proses hitung cepat, tapi mereka berharap bahwa kemenangan ini akan bertahan sampai nantinya. Dan situasinya saat ini Khofifah Indar Parawansa sendiri masih melakukan evaluasi-evaluasi dengan tim pemenangan pastinya, karena jika informasi yang saya dapatkan bahwa
Dikhawatirkan bahwa pelanggaran-pelanggaran ini juga terjadi justru di pemilihan untuk kepala daerah, yaitu di tingkatan Gubernur Jawa Timur sendiri. Dikhawatirkan seperti itu. Sementara untuk KPU Provinsi Jawa Timur sendiri masih
Terus melakukan proses penghitungan suara. Dan jika saya melihat situasi yang berada di kediaman Khofifah Indar Parawansa ini, memang
Khofifah dan pendukungnya tampak tidak euforia sekali untuk melihat hasil kemenangan quick count ini atau hitung cepat ini. Tidak ada euforia yang spesial, tidak ada yel-yel, kemudian.
Tersebut akan diumumkan pada tanggal 9 Juni 2018 nantinya, bahwa KPU Provinsi Jawa Timur akan memberikan pengumuman tersebut untuk memastikan bahwa
Nanti siapa yang benar-benar disahkan menjadi pemenang sebagai orang yang nantinya tepat untuk memimpin di Provinsi Jawa Timur ini. Nah, Eva, jika saya melihat situasi politik yang berada di Jawa Timur sendiri, situasi politiknya memang Khofifah Indar Parawansa ini tidak didukung oleh partai penguasa justru, tapi didukung oleh meski dengan beberapa partai besar, ormas-ormas besar pun. Nah, di dalam situasi ini justru yang dilihat adalah Nahdlatul Ulama sendiri, bahwa Saifullah Yusuf juga Khofifah Indar Parawansa ini merupakan dua sosok besar yang berada di tubuh Nahdlatul Ulama. Dalam situasi ini justru yang diharapkan oleh para kiai, baik itu tim 9 atau juga tim Poros Emas dan juga tim yang mendukung Khofifah Indar Parawansa dan juga Saifullah Yusuf ini, Nahdlatul Ulama nanti tetap utuh karena dalam situasi ini.
Justru yang belum tersentuh oleh kepentingan politik secara keseluruhan dan.
Terpecah belah suaranya adalah Muslimat. Jika saya melihat ini justru memang yang memenangkan Khofifah Indar Parawansa bukan dukungan 100% dari Nahdlatul.

Mampu meraup suara kaum milenial sehingga mampu memenangkan dalam proses hitung cepat ini untuk memenangkan pasangan nomor urut 1 Khofifah Indar Parawansa dan juga Emil Dardak. Nah, jika saya melihat peta politik ini bahwa sebenarnya debat kandidat yang berlangsung selama 3 kali kemarin dan pada debat kandidat yang terakhir kemarin jawaban-jawaban kemudian juga pertanyaan-pertanyaan yang dilemparkan oleh Emil Dardak kepada pasangan nomor urut 2 ini justru cukup berpengaruh sekali.

Bahwa ini adalah hak konstitusional seluruh warga negara. Hanya saja mungkin komunikasi politik yang selama ini terbangun belum memberikan satu resonansi yang menjadikan mereka menjadi bagian yang ikut menentukan masa depan di setiap pil ya.
Mau pilbub, mau pilwali, mau pilgub, pileg maupun pilpres.
Nah, kebetulan dari dua paslon ini yang merepresentasikan usia millennials itu di Mas Emil.
Saya berharap bahwa ke depan Mas Emil akan menjadi bagian dari yang menginspirasi anak-anak muda di Jawa Timur.
Bagaimana anak-anak muda di Jawa Timur bisa mengikuti jejak dari best practice Mas Emil.
Umur 22 tahun jadi doktor di perguruan tinggi sangat prestigious di Jepang.
Ambil S2 di Inggris tidak berarti harus sekolah di luar negeri.
Tetapi bahwa yang saya ingin jadikan referensi adalah bagaimana anak muda belajar dengan sangat baik, bekerja keras.
Nah, setelah mendapatkan ilmu di Singapura, di Inggris, di Jepang lalu.
Mendedikasikan keilmuannya, mengabdikan keilmuannya di tingkat 2, jadi bupati.
Ini kan ibaratnya kalau teori push and pull.
Jadi kita dorong, ditarik, dorong, ditarik, didorong untuk belajar, untuk cari pengalaman sebanyak-banyak.
Lalu ditarik lagi untuk mendedikasikan ke daerah di mana nenek moyangnya berasal.
Itu di Jawa Timur ya?
Nah, ini kan Mas.
Masih belum final, masih ada real account nanti pastinya.
Dan sebagai langkah antisipasi jika nanti ada yang akan diperkarakan, kemudian apa yang akan dilakukan oleh paslon nomor 2.
Begini, quick count adalah sebuah metode hitung cepat.
Yang ketepatan dan akurasi hitungannya sudah teruji gitu.
Ini kan juga bukan hanya untuk Jawa Timur.
Artinya lembaga-lembaga prestigious yang sudah melakukan quick count, kita sudah tahu semua hasilnya.
Meski demikian, dari tanggal 9 Juni yang lalu, tim dari Paslon 1 sudah menyiapkan sistem yang memungkinkan kami bisa melakukan monitoring dari seluruh C1 dan plano yang kita minta difoto.
Oleh saksi dalam maupun saksi luar.
Kita punya saksi luar dan kita punya tim yang melakukan mobile di antara satu TPS dengan TPS lain.
Saya juga ingin mengundang teman-teman media, rasanya jam 7 lah kita ke war room, itu secure.
Tetapi kalau sekedar melihat bolehlah, supaya yang saya sampaikan itu bisa diketahui apa yang sedang kami lakukan.

Relawan masing-masing bawa laptop yang kita rekrut dari awal Juni.
Tanggal 9 secara bertahap mereka sudah datang.
Tanggal 26 malam saya ke posko war room dan saya memastikan bahwa 132 relawan yang merangkap sebagai operator.
Mereka sudah standby di war room, mereka punya titik-titik koordinat yang harus mereka koordinasikan.
Dan mereka juga punya complaint handling system yang kita harapkan bisa memberikan quick respon dari temuan-temuan di lapangan.
Jadi Artinya siap menghadapi apa pun yang mungkin nanti akan dilakukan oleh pasangan lawan. By system kita sudah siap.
Dan saya ingin menyampaikan bahwa seluruh lembaga sudah memenangkan Khofifah Emil dari quick count dengan cukup signifikan.
Terima kasih Bu Khofifah, semoga harapannya benar-benar tercapai.
Dan Eva, memang situasi di Jawa Timur sendiri harapannya apa pun yang akan terjadi nanti pemimpin yang terpilih.
Harapannya pasti akan membawa arah yang lebih baik kepada Provinsi Jawa Timur.
Dan masyarakat tetap kondusif, tidak ada ujaran-ujaran kebencian atau juga tidak ada unsur-unsur isu sara yang nanti diangkat.
Untuk memperkeruh keadaan situasi yang berada di Jawa Timur.
Baiklah, Eka Rima melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur. Terima kasih.